Masa rumah masa depan nggak ada gentengnya? Oh iya. Udah. Mana lari ya sih, cari sono. Mana sih jalannya? Mana? Jang.
Ada babi ngepet. Pasti banyak.
Bang, gimana tuh bang? Si Arab percaya kagak kalau abang tuh orang pinter?
Just percaya dong. Dia percaya kalau gue ini orang pinter alias paranormal.
Pokoknya lu tenang aja, Tin. Kalau soal begituan, tipu menipu, itu emang gue pakarnya.
Jangankan cuma si Krukut bin Kirdun bin Poncolongok. Nasi itu aja tuh.
Siapa? Manajer mall aja yang sudah sarjana nih, punya 7 titel bisa gua tepu.
Apalagi cuma dia.
Jangan-jangan apa benar mereka ke rumah kita itu mau minta maaf?
Ya itu dia.
Jangan-jangan mereka datang ke
Rumah kita itu cuma mau ngendusin harta kita doang.
Pokoknya lo tenang aja. Barangnya aman.
Soplak juga di mulut.
Iya, tapi ditaruh di mana?
Dulu gue baru mau jelasin.
Itu gue taruh ya di tempat yang aman. Gue gak kasih tau lo deh, pokoknya rahasia.
Yang jelas, itu barang gua bungkus sama kain hitam.
Biasanya paranormal jagoan mana pun kagak bakalan bisa ngelihat barang yang udah dibungkus sama kain hitam.
Dia udah kualat sama kita.
Dia ngegasak kita, nipu kita, nikam kita dari belakang.
Gimana mau tinggi?
Yang penting, gue yakin cepat atau lambat itu orang dua, ya.
Pasti bakal jadi dendeng digebukin sama Mase.
Habis itu operasi kita.
Bakal aman karena kagak ada saingan.
Bol, lu kan tahu kuburan mana yang banyak hartanya.
Enggak tuh, dia cuma ngasih tahu kalau ini kuburannya.
Oh ya udah, itu namanya aturan bisnis. Informasi tidak boleh terbuka lebar-lebar.
Bos, bos nggak usah khawatir.
Endusan saya itu kan paling tajam.
Iya. Oke deh, kalau gitu lu rubah.
Ayo, go. Serem.
Dingin, serem lah.
Yang penting kan emasnya.
Warta sih? Ah, sebelah sono kali. Mana banyak lagi kuburannya. Nah, sini kali ya. Bukan. Aduh, di mana kuburannya Wan?
Ya? Ah, sebelah sana kali. Ah, saya nggak akan nyerah nih.
Saya cari terus.
Di sebelah sana nih. Aduh, ini gara-gara dikejar sama hansip raksasa. Aduh, Bos.
Mendingan ketemu pocong, Jai. Kenapa? Siapa tahu pocong bisa nolongin kita jadi manusia, ayo.
Juga, Kus. Kus, ini kan kuburan, kita takut kesalahan numpang-numpang yuk.
Iya, bener juga kebenaran.
Kita udah jadi arang.
Bener kan kata saya juga, pasti pocong yang nolongin kita.
Mana duitnya?
Udah pergi.
Mana duitnya?
Mana tuh kuburan warna putih ya?
Di sini kamu taruh.
Fulus dan perhiasan Mak Abud.
Belakang nisan ini dia taruh hartanya nih.

Jangan-jangan si Parman Poncolongo.
Pocong! Pocong!
Aduh, ada apa sih? Bangun.
Apa itu si Abud? Iya, kayak orang.
ah kagetnya digantung ini sama si cebolnik

Bawa pedang panjang.
Aduh, kabur aja deh, kabur. Ana bunuh kamu. Ente mau ambil bola sepeda. Ana bikin mampus. Ana bikin mampus ente. Ana bikin mampus ente. Waduh, kenapa nih? Si Jogol dalam keadaan bahaya nih.
Harus kabur nih, kalau enggak bisa mampus kenapa.
Ana harus periksa fulus ana.
Jangan-jangan fulus ana.
Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, fulus ada, fulus.
Ana jatuh miskin, ana bangkrut.
Mulut Anda habis.
Zubaidah Salehah Azizah, ana miskin. Ana tidak punya apa-apa lagi.
Babi ngepet. Ana bunuh kamu.
Abi.